Kulari ke hutan, kemudian menyanyiku.
Kulari ke pantai, kemudian teriakku.
Sepi, sepi, dan sendiri.
Kadang-kadang orang yang jarang liburan memang suka puitis dan melankolis.
Seperti saya yang iri lihat orang-orang yang bisa mencium aroma alam yang masih asri sambil olahraga.
Seperti yang dilakukan ratusan orang yang mengikuti Forest Run di Purworejo, Jawa Tengah.
Lomba lari seru-seruan ini memiliki trek dengan jarak 4 hingga 8 km.
Dengan kontur trek tanah berlumpur yang menambah keseruan perlombaan ini.
Selain itu, pemandangan yang serba hijau juga membuat para peserta lupa akan lelah saat berlomba.
Gak tadi?
Lumayan, tapi harus lincah emang.
Medannya? Medannya keren karena hujan, jadi agak licin, harus hati-hati sih. Ekstrim ya?
Rencananya, Forest Run ini akan rutin dilakukan setiap tahun.
Dengan harapan dapat memajukan perekonomian masyarakat sekitar.
Masih soal keseruan lomba lari.
Tapi geser ke Lombok, Nusa Tenggara Barat.
Lomba lari yang bertajuk Color Run ini mengharuskan para peserta untuk melintasi kawasan wisata Senggigi.
Yang salah satunya adalah wilayah pantai.
Jadi, di akhir acara para peserta akan disajikan oleh terbenamnya matahari sambil bergoyang diiringi musik.
Ke mana?
Rutenya ke mana? Dari Arena sampai Senggigi Beach lagi ke sini.
Ini lewat pinggir pantai ya.
Kegiatan Color Run tersebut digelar oleh pemerintah daerah setempat bersama pelaku wisata.
Untuk kembali membangkitkan pariwisata di Lombok.
Tim Liputan CNN Indonesia.